Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan Ramadan yang dirahmati Allah.
Ramadan adalah bulan penuh keistimewaan.
Salah satu keistimewaan ini adalah diturunkannya Al-Quran.
Peristiwa penting yang kemudian disebut sebagai Nuzul Quran ini.
Diperingati setiap 17 Ramadan.
Di sisi lain kita juga memahami bahwa Al-Quran diturunkan secara berangsur-angsur.
Dan tidak hanya di bulan suci ini.
Nah pemirsa, insya Allah hari ini kita akan membahas materi yang sangat menarik dan penting ini.
Terkait hikmah nuzul Quran bersama gurunda kita semua.
Assalamualaikum Pak Kiai.
Sehat Pak Kiai?
Alhamdulillah hari ini tema kita yang akan kita bahas, kita elaborasi.
Adalah terkait hikmah nuzul Quran.
Pemirsa, bagi Anda yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Pak Kiai, selama ini kita memahami bahwa Nuzul Quran ini diperingati setiap tanggal 17 Ramadan. Ya.
Sebenarnya dasarnya ini dari mana, Pak?
Saya ingin membuka ya pertemuan kali ini kepada para pemirsa.
Dengan tanggal diturunkannya Al-Quran.
Itu memang terjadi perbedaan pandangan di kalangan ulama.
Tetapi ketika kemudian misalnya kita sebagai bangsa Indonesia.
Atau di negara lain.
Ada yang memperingati turunnya Al-Quran 17 Ramadan.
Kalaupun misalnya kita tidak sepakat dengan tanggal tersebut.
Kalaupun misalnya kita tidak bisa menerima.
Apa yang disampaikan sebagai dalil di sana.
Karena.
Tetapi kita harus yakin ya.
Bahwa tidak mungkin kita itu benar sendirian.
Dan tidak mungkin orang sebanyak itu semuanya salah.
Oleh karena itu.
Al-Quran sebagai kitab yang mulia.
Ini mukjizat utama Rasulullah.
Itu adalah kitab yang sangat istimewa.
Oleh karena itu bukan saja isinya, kandungannya.
Bahkan juga cara diturunkannya.
Al-Quran itu istimewa misalnya.
Kita tidak pernah menemukan.
Satu bacaan sepanjang sejarah kemanusiaan.
Yang dibaca oleh jutaan orang.
Baik orang itu paham atau tidak paham.
Tetapi semuanya membaca.
Saya tidak mungkin membaca satu buku.
Kecuali buku itu bisa saya pahami.
Oleh karena itu ilmu pengetahuan sehebat apa pun.
Itu biasanya di setiap negara.

itu biasanya di setiap negara itu bisa saya pahami
itu biasanya di setiap negara itu bisa saya pahami
akan menggunakan bahasa lokal

Itu dibaca dan digandrungi oleh begitu banyak manusia.
Yang lebih menarik lagi, Mila.
Al-Quran itu cara membacanya.
Itu suka diperlombakan.
Namanya Musabaqah Tilawatil Quran.
Kalau musabakoh itu tingkat internasional.
Dilombakan. Ini ada satu yang menarik sekali.
Seringkali juara pembaca Al-Quran.
Itu justru bukan orang Arab.
orang indonesia sering ya pak
Orang Indonesia sering sekali.
Bahkan kalau saya mau berbicara.
Di era 80-an dulu.
Beliau juga Allah beri umur panjang.
Masih hidup sampai sekarang.
Ada kori legendaris Indonesia.
Itu bisa dicari di YouTube-nya banyak sekali.
Itu ketika membaca Al-Quran.
Itu sedemikian indah.
Padahal beliau itu orang Jawa.
Dan anehnya lagi.
Orang.
Orang yang memiliki dialektika tertentu.
Dari bahasa ibunya.
Itu menjadi hilang ketika dia membaca Al-Quran.
Jadi banyak sekali qori internasional.
Itu dipegang oleh orang Indonesia.
Dan banyak pula orang Indonesia itu.
Yang juga keturunan orang Jawa.
Tapi begitu membaca Al-Quran.
Itu seperti hilang identitas Jawanya.
Dialektikanya menjadi hilang.
Karena Al-Quran ini.
Satu-satunya kitab di dunia.
Yang dihafal oleh begitu banyak orang.
Seandainya kita mau melakukan satu kegiatan.
Kita bakar semua tulisan yang ada di dunia ini.
Maka hanya ada satu buku.
Hanya ada satu kitab.
Yang bisa ditulis kembali.
Tanpa ada keraguan-raguan sedikit pun.
Karena ini dihafal, dipelajari.
Bukan saja pada jumlah besarnya.
Bukan saja pada surahnya.
Bukan saja pada ayatnya.
Bukan saja pada kalimatnya.
Bahkan huruf demi huruf.
Kata demi kata yang merangkai ayat.
Ayat yang merangkai surah.
Surah yang merangkai juz.
Itu dihafal dengan baik.
Sehingga ini begitu terjaga.
Karena itu ketika kita melihat.
Ini sebagai satu hal yang luar biasa.
Cara membacanya, cara memegangnya.
Inspirasi yang kita dapatkan dari ayat yang pendek.
Begitu banyak karya tafsir yang lahir.
Maka tentu cara penurunannya pun.
Itu pasti istimewa.
Nah, di sini Mila.
Ada pendapat yang begitu banyak diikuti oleh para ulama.
Sebagai satu kesatuan yang kita lihat hari ini.
Dari surah Al-Fatihah.
Yang 30 juz ini.
Atau pada hitungan banyak ulama.
Itu diturunkan dengan dua periode.
Periode yang pertama.
Dia diturunkan secara utuh.
Itu yang kemudian disebutkan di dalam Al-Quran.
Ada yang fi lailatul qadar.
Langsung ada yang fi lailatin mubarakatin.
Dalam bahasa Arab.
Itu artinya turun sekaligus.
Nah, nanti ada ayat yang lain.
Itu artinya turun sedikit demi sedikit.
Ada periode masanya.
Itu yang kemudian dikatakan.
Turunnya Al-Quran kepada Rasulullah.
Al-Quran yang diturunkan pada.
Yang penuh kebaikan itu.
Adalah turunnya Al-Quran dari.
Di mana di situ ada begitu banyak.
Yang hanya bertasbih dan berzikir.
Itu oleh Allah dikatakan.
Yang akan saya turunkan.
Kepada Rasul, Nabi.
Akhir zaman penutup para nabi.
Itu yang diturunkan.
Itu pun ulama berbeda pandangan.
Sekarang ilmu itu kan terbuka.
Ada pendapat yang masyhur.
Misalnya menyatakan itu tanggal 21 Ramadan.
Ada yang mengatakan itu tanggal 22.
Karena itu 24 hari.
Lepas dari Ramadan berarti turunnya pada malam 20.
Itu juga adalah malam.
Ada pendapat yang mengatakan itu tanggal 20.
Dan begitu seterusnya.
Walaupun yang dulu saya pelajari dari guru saya.
Itu menyatakan tanggal 25 Ramadan.
Bagaimana dengan yang pertanyaan Mila tadi?
17 itu berarti dari mana sebenarnya?
Juga dari ayat Al-Quran.
Ketiga Allah mengatakan.
Bahwa Al-Quran itu.
In kuntum amantum billah.
Dan apa yang kami turunkan.
Kepada hamba kami.
Hari Al-Furqan, hari pembeda.
Apa itu hari Al-Furqan?
Dijelaskan oleh ayat itu.
Adalah hari di mana bertemunya.
Kelompok apa di sini? Pengikut Nabi.
Dan orang-orang yang mengingkari.
Kenabian Nabi Muhammad.
Yaitu suku Quraisy Mekah.
Terjadi pada waktu yang disebut dengan Perang Badar.
Itu oleh banyak ulama.
Dikatakan tanggal 17 Ramadan.
Yang ada di Quran juga memberikan.
Inspirasi kan. Ada yang turun.
Di Lailatul Qadar, ada yang turun.
Nah, ini tetap dalam koridor ini juga.
Tidak disepakati oleh semua ulama.
Karena itu bagian dari sejarah. Tetapi ulama.
Yang kemudian mengatakan.
Turunnya Al-Quran itu adalah.
Turunnya Al-Quran kepada.
Itu dimulai dari.
Surah, dari ayat.
Pertama, Iqra sampai 5 itu.
Dan seterusnya. 5 ayat.
Inilah yang turun pada tanggal 7.
Ramadan. Kemudian Allah.
Atau 23 tahun.
Oke, jadi saya baru mendapat pencerahan.
Artinya bahwa ada.
Semuanya ada dasarnya Pak Kiai. Ada dasarnya.
Yang perlu kita pahami adalah bahwa.
Al-Quran ini diturunkan dalam dua periode.
Yang pertama tadi dari Lauhul Mahfuz.
Ke langit dunia, Baitul Izzah.
Kemudian disimpan dulu sampai kemudian.
Akhirnya diturunkan melalui wahyu.
Karena itu kan metode.
Tentu saja boleh jadi.
Yang namanya sejarah itu kan.
Orang kan tidak kemudian.
Hari dan tanggal. Hari dan waktu.
Kita jangankan sejarah 1400.
Kakek saya dulu kalau ditanya.
Kapan lahirnya, itu tanggalnya.
Bingung. Kadang-kadang menjawab, oh.
Ini pamanmu lahir waktu agresi militer.
belanda kapan itu kan kita juga memastikan
Juga memastikan juga sulit ya.
Apa pas masuknya Belanda, apa hari pagi.
Siang dan sore itu juga.
Berbeda-beda, tetapi substansinya.
Adalah kita meyakini bahwa.
Quran itu turun dari Allah kepada.
Rasulullah. Karena semua bukti.
Yang mendukung itu.
Terhampar di hadapan kita.
Datang ke studio CNN.
Kan yang penting datangnya saya.
Faiz tadi datang jam berapa ke studio?
Ada yang mengatakan jam 7.
Ada yang mengatakan jam 8.
Boleh jadi yang jam 7 itu melihat saya di lobi.
Jam 7 kan.
Bisa jadi yang jam 8 melihat saya sudah ada di dalam studio.
Nah, tetapi kan kedatangan saya itu.
Nyata. Nah, itu sebetulnya.
Yang ingin saya sampaikan kepada.
Para pemirsa bahwa persoalan seperti ini.
Itu kita harus menghargai.
Begitu banyak pandangan.
Dari para ulama.
Selama semua pandangan itu.
Disampaikan oleh mereka yang otoritatif.
Punya latar belakang studi tentang.
Menarik, Pak Kiai. Kita juga masih akan bahas.
Terkait kenapa kemudian.
Saya juga sempat membaca ya kalau tidak salah.
Di hadis Pak Kiai, nanti kalau salah mohon dikoreksi.
Terkait bahwa Ramadan itu.
Juga bulan diturunkannya.
Beberapa kitab ilahiyah.
Tapi kita harus jeda dulu, Pak Kiai, pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan Ramadan akan kembali setelah yang satu ini.
Ya pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan.
Gapai Kemuliaan Ramadan dalam episode.
Hikmah Nuzul Quran.
Pak Kiai, melanjutkan pertanyaan tadi.
Yang pada segmen pertama.
Jadi saya sempat membaca.
Kalau salah mohon dikoreksi.
Apakah betul bahwa kitab-kitab ilahiyah yang lain?
Itu diturunkan pada bulan Ramadan. Iya.
Itu memang ada banyak riwayat.
Itu dalam Musnad Imam Ahmad.
Bahkan Imam Ibnu Hajar.
Seorang pakar hadis itu juga membahas.
Kaitan dengan itu.
Memang ada hadis yang sanadnya itu tidak sahih.
Tetapi ada hadis yang masih bisa diterima.
Itu sebagai dalil.
Permasalahan seperti ini menurut ulama ahli sunnah.
Ini kan bukan permasalahan pokok dalam agama.
Kapan diturunkannya ayat-ayat itu.
Oleh karena itu sebagian ulama mengatakan.
Bahwa itu boleh saja diterima.
Sebagai cerita sejarah.
Itu justru ada orang.
Yang sekarang meragukan itu.
Antara Ramadan dengan puasa.
Kan begini, misalnya gini.
Hadis itu kita terima lah bahwa semua.
Kitab suci itu diturunkan.
Pada bulan Ramadan.
Nah, para pemirsa, saya ingin.
Memberikan sedikit gambaran.
Antara Laylatul Qadar.
Ramadan dan puasa.
Itu berdiri sendiri.
Artinya bulan Ramadan itu sudah ada.
Untuk kita umat Islam.
Buktinya ayat Quran kan.
Yang tadi kita baca.
Bulan Ramadan yang istimewa.
Yang di dalamnya Allah turunkan.
Al-Quran tentunya turun itu ya dimulai dengan.
Masa kenabian Rasulullah.
Berarti itu 13 tahun pertama.
Di kota Mekah kan.
Puasa itu, puasa Ramadan.
Itu baru disyariatkan oleh Allah.
Pada tahun kedua Hijriah.
Oleh karena itu kan ada rentang.
Waktu hampir 15 tahun.
Sehingga kemudian ada orang bertanya.
Ini benar nggak sih?
Ramadan itu dikatakan syahrul Quran.
Kewajiban ibadah puasa itu.
Kan jauh setelah turunnya.
Ada yang salah dalam pemahaman kita.
Sebenarnya nggak ada yang salah. Karena.
Bulan Ramadan itu sudah ada.
Puasa dan Lailatul Qadar.
Itu tidak dikaitkan dengan puasanya kan.
Tapi dikaitkan dengan bulan.
Ramadannya. Nah, oleh karena itu.
Ketika kita kemudian.
Mendapatkan dalam catatan sejarah.
Dalam beberapa riwayat hadis.
Seperti Injil, seperti.
Taurat, Suhuf Ibrahim.
Banyak lagi yang Allah turunkan kepada.
Para nabi itu dinyatakan.
Turun di bulan Ramadan.
Itu kan tidak bertentangan dengan apa pun.
Terkait dengan keyakinan saya.
Sebagai seorang muslim.
Menunjukkan betapa istimewanya.
Dari Allah. Taurat kan Allah.
Yang turunkan kepada Nabi Musa.
Sebagai petunjuk untuk orang-orang.
Yang beragama Yahudi di masa itu.
Kemudian datang Nabi Isa misalnya.
Dalam keyakinan kami umat Islam.
Itu membawa wahyu ilahi.
Yang bernama Injil.
Untuk disampaikan kepada.
Umat Nasrani di masa itu.
Kemudian turun Al-Quran.
Kepada Rasulullah. Ketiga misalnya.
Tiga kitab besar ini.
Dengan agama besar yang ada hari ini.
Itu semuanya Allah turunkan.
Di bulan Ramadan itu menunjukkan.
Dan betapa pentingnya.
Bulan Ramadan itu.
Jadi bukan masalah missing link ya Pak?
Tapi kitanya ilmunya belum.
Iya, bisa jadi mungkin bacaan kita.
Walaupun seperti saya.
Saya tidak kemudian sangat expert pada bidang.
Misalnya sejarah Al-Quran.
Semua yang ada.
Dalam literatur, itu saya terima.
Selama semua itu keluar dari.
Ulama-ulama yang otoritatif.
Misalnya permulaan turunnya.
Ke Baitul Ma'mur. Di tanggal 21.
Di tanggal 23, di tanggal 25.
Itu kan tidak memberikan dampak.
Apa pun terhadap kesucian.
Al-Quran dan terhadap kebenaran.
Al Quran itu hanya pencatatan.
Dari aspek sejarah saja.
Baik, Pak Kiai, seperti biasa sudah ada pertanyaan.
Dari pemirsa Gapai Kemuliaan yang masuk.
Kita akan simak bersama. Mari.
Sebagai seorang muslim.
Jika kita tidak bisa mengaji,
Terima kasih. Wassalamualaikum.
Bagaimana Pak Kiai? Ya.
Tentunya ini kebetulan di hadapan kita ada.
Kemampuan saya membaca.
Mushaf ini dengan kemampuan Mila dan.
Teman-teman kameramen itu pasti akan.
Berbeda. Berbeda bukan saja.
Pada aspek kemampuan, mungkin juga.
Berbeda kesempatan, kan begitu.
Berbeda latar belakang.
Kesehariannya. Maka kalau ditanya.
Maka yang perlu.
Kita ketahui untuk apa.
Karena ada bagian dari surah.
Al-Quran ini yang harus.
Ulama mengatakan bahwa.
Al-Fatihah itu menjadi.
Rukun itu apa? Kalau kita belajar ilmu.
Usul fikih, rukun itu adalah.
Sesuatu yang menjadi.
Bagian dari satu pekerjaan.
Kalau pekerjaan ini tidak dilakukan.
Maka pekerjaan yang lain juga.
Tidak sah. Itu namanya.
Rukun. Di antara rukun sholat.
Itu dikatakan adalah.
Ngaji Al-Fatihah secara
Baik dan benar itu.
Melaksanakan sholat. Ketika.
Kalau saya tidak membaca Al-Fatihah.
Yang keabsahannya bergantung.
Kepada sesuatu, maka.
Sesuatu itu hukumnya akan.
Mengikuti yang induknya.
Kalau sholat saya tidak sah.
Kecuali dengan membaca Al-Fatihah.
Maka kemampuan untuk membaca.
Jadi buat penanya tadi.
Sebagai seorang muslimah.
Surah Al-Fatihah. Maka dulu dari kecil.
Kita kan surah yang pertama kali.
Diajarkan itu adalah.
Surah Al-Fatihah. Jadi kalau
Ada orang mengaku.
Muslim hari ini.
Dengan keterbukaan teknologi.
Tidak bisa membaca surah Al-Fatihah.
Saya juga mempertanyakan gitu.
Seserius apa dia.
Dalam beragama. Itu yang pertama.
Ada pun yang lain.
Itu bergantung dengan.
Oleh orang yang mengerti agama.
Dianggap sebagai guru agama.
Maka ketika semua orang bertanya.
Kepada saya, kan saya harus menjawab.
Jawaban saya harus berdasarkan apa?
Ya berdasarkan Al-Quran.
Mendasari pemikiran dan jawaban.
Saya terhadap Al-Quran. Maka
Saya harus mampu lah.
Untuk membaca Al-Quran.
Bahkan memahami Al-Quran.
Menafsirkan Al-Quran. Jadi.
Berkaitan dengan ngaji tadi.
Dan kebutuhan setiap manusia.
Yang pasti wajib itu adalah.
baik jadi intinya
Baik, jadi intinya paling wajib adalah surat Al-Fatihah.
Lebih bagus lagi ya Pak Kiai ya nanti semua.
Apalagi zaman sekarang kan.
Mengaji Al-Quran itu yang.
Quran yang pakai tajwid ada.
Lihat kan yang merah, hijau.
Bahkan ada yang juga menggunakan alat bantu suara kan.
Karena mengaji Al-Quran itu.
Tidak bisa dengan teori.
Karena misalnya idgham.
Idgham itu mendengung.
Tapi mendengungnya idgham itu bukan.
Jadi itu satu benar, Mila.
Itu keistimewaan Al-Quran.
Dia tidak bisa dipelajari tanpa guru.
Kalau kita baca Al-Quran seandainya.
Quran ini ditulis seperti zaman.
Sayyidina Utsman. Zaman Sayyidina Utsman itu.
Mushaf Usmani. Itu ditulis.
Kan kalau ba, ta, tha itu dibedakan.
Dengan titiknya. Kemudian.
Sehingga dulu orang kalau ngaji.
Itu harus talaki. Talaki itu.
Mendengar dari guru. Dan itu yang benar.
Karena misalnya gini.
Dengan alam taro yang jadi alam taro.
Itu di depannya sama loh.
Alif, lam, dan mim.
Alam taro kaifafa itu alam taro.
Itu kayak sama tulisannya.
Kalau tanpa guru, salah nanti.
Nanti dibaca alif lam mim taro.
Yang di sini dibaca alam.
Terus dzalikal kitab kan.
Itu yang menunjukkan bahwa.
Quran itu tidak bisa dipelajari tanpa guru.
Masya Allah. Pak Kiai, bicara soal
Kembali lagi ya, soal bagaimana.
Kemudian Quran diturunkan kepada Nabi Muhammad.
Itu kan melalui wahyu ya. Wahyu.
Tapi bagaimana kemudian wahyu itu disampaikan?
Kepada Nabi Muhammad dalam bentuk apa? Dalam bentuk.
Ada yang dalam bentuk.
Itu yang banyak disampaikan.
Bahwa malaikat Jibril itu.
Turun ke hadapan Rasulullah.
Menjelma sebagai manusia.
Menyampaikanlah pesan Allah itu.
Ada dalam banyak.
Riwayat yang wahyu itu turun.
Itu seperti suara lonceng.
Dan itu kata Rasulullah yang terberat.
Maka dalam beberapa riwayat.
Rasulullah itu ketika menerima wahyu itu.
Rasulullah itu ketika menerima wahyu.
Di musim yang dingin itu.
Berkeringat, Rasulullah ada pada.
Masa tertentu ketika wahyu itu.
Turun dan kebetulan.
Beliau berada di ruang yang terbuka.
Itu minta bagian kepala Rasulullah.
Yang mulia itu ditutupi.
Sehingga orang tidak melihat.
Wahyu itu diturunkan.
Itu adalah cara Allah.
Nanti setelah wahyunya turun.
Rasulullah itu kemudian.
Mengumpulkan para sahabat.
Dan disampaikan. Dan itu menarik ya.
Caranya. Jadi wahyu itu.
Turun dari Allah, malaikat Jibril.
Yang membawa pesan itu.
Disampaikan kepada Rasulullah.
Maka kemudian Rasulullah mengumpulkan para sahabat.
Dan sahabat itu unik. Ketika.
Berhadapan dengan Rasulullah itu mereka.
Yang pertama adalah kelompok penulis wahyu.
Ini sekretaris Nabi.
Karena Nabi itu dibuat.
Secara sengaja oleh Allah.
Tidak bisa membaca dan tidak bisa menulis.
Ditugaskan oleh Rasulullah.
Mereka ketika Nabi bilang,
Saya baru dapat wahyu ya, misalnya.
Qul huwallahu ahad, Allahus somad, dan seterusnya.
Maka mereka mencatat.
Mereka mencatat dengan alat.
Tulis yang berbeda-beda. Mungkin yang
Kaya kayak Sayyidina Utsman karena sering.
Itu pakai pelepah kurma.
Ada yang pakai batu dan sebagainya.
Nah, yang di depan Rasulullah ini.
Itu adalah mereka.
Yang menulis atas kesadaran sendiri.
Karena mereka ingin memiliki.
Nah, yang sebelah kiri ini nggak menulis, Mila.
Tapi langsung menghafal.
Oh, menghafal. Menghafal. Jadi.
Ini adalah mereka yang menghafal plus menulis.
Yang ini menghafal.
Bukan mereka nggak mau menulis.
Jangan bayangkan hidup.
Di masa Nabi seperti kita yang.
Terbuka ada kertas.
Ada iPad gitu kan.
Di masa itu alat tulis itu sesuatu yang
Sangat sulit dan itu rahasianya.
Mengapa Allah menurunkan
Nabi Muhammad di Mekah.
Karena masyarakat Mekah itu punya tradisi.
Hafalan yang kuat. Gitu loh.
Mereka bisa lihat.
Mereka menghafal syair.
Mereka menghafal nama orang tua.
Itu hebatnya orang Arab loh.
Nasabnya ke atas hafal.
Kalau Mila mungkin bapak dari kakek.
Sudah nggak tahu.
Mereka punya tradisi menghafal yang kuat.
Maka dulu di masyarakat Mekah itu.
Menulis menjadi aib.
Tapi menghafal itu menjadi keistimewaan.
Oke, sebuah kehormatan gitu. Baik.
Pak Kiai, kita harus jeda dulu.
Pemirsa jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan.
Masih akan kembali setelah yang satu ini.
Terima kasih pemirsa.
Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan Ramadan.
Dalam episode Hikmah Nuzul Quran.
Pak Kiai, sebagai penutup ini.
yang menjadi pertanyaan mungkin
Yang menjadi pertanyaan mungkin banyak orang yang juga bertanya.
Atau mungkin bahkan sudah mengetahui jawabannya.
Tapi ini kita merefresh lagi.
Kenapa kemudian Allah itu menurunkan Quran kepada Nabi Muhammad?
Yang sosoknya sebenarnya kan berasal dari keluarga terhormat sebenarnya.
Tapi beliau ini tidak bisa membaca dan menulis.
Jadi sebenarnya hikmahnya tuh seperti apa, Pak Kiai?
Saya ingin sampaikan yang pertama, tidak bisa membaca dan tidak bisa menulis.
Itu di masa Rasulullah bukan sesuatu yang aib.
Karena tadi banyak yang mengandalkan hafalan.
Tetapi dalam konteks mukjizat Al-Quran, menjaga kesucian agama.
Ketidakmampuan Rasulullah membaca dan menulis.
Itu mendatangkan kemuliaan buat Al-Quran.
Misalnya begini, kalau Rasulullah itu bersentuhan dengan ilmu pengetahuan.
Pernah sekolah. Maka sekolah itu akan terangkatkan derajatnya.
Luar biasa, alumninya jadi nabi.
Luar biasa guru ini. Kayak apa ilmu dan cara mendidiknya.
Sehingga punya murid yang jadi nabi.
Tetapi kemudian untuk kepentingan manusia jangka panjang nih.
Sehingga manusia itu di setiap zaman tidak akan pernah ragu bahwa ini datang dari Allah.
Bukan dari Nabi Muhammad.
Nabi Muhammad tidak bisa membaca dan tidak bisa menulis.
Artinya, Nabi tidak menguasai literatur sebelum Islam.
Tidak mengetahui sejarah misalnya.
Dan tidak memiliki ilmu pengetahuan yang cukup.
Al-Quran ini bisa menceritakan kejadian di masa lalu.
Maka orang akan mengatakan bahwa itu bukan berdasarkan bacaan Rasulullah.
Tapi pasti ada yang memberitahu.
Ketika Rasulullah misalnya bisa menceritakan kepada sebagian kaum Yahudi.
Nasrani yang ada di masa itu.
Bagaimana proses kelahiran Nabi Isa.
Bagaimana Bunda Maryam itu menjadi santri yang terhormat di Baitul Maqdis.
Ketika mereka bersengketa siapa yang bisa menjadi wali dari Maryam.
Sepeninggal ayahnya Imron.
Itu diceritakan dengan jelas proses kelahirannya dan sebagainya.
Padahal Nabi kan tidak pernah sekolah dan bukan ada ahli sejarah.
Bukan cuma itu.
Bahkan kejadian yang dulu terjadi.
Kemudian dilupakan orang.
Nanti justru jauh setelah Rasulullah itu menjadi bukti kebenaran Al-Quran.
Nabi tidak punya ilmu yang cukup untuk itu.
Ketika Fir'aun ditenggelamkan oleh Allah di Laut Merah itu.
Kan Fir'aunnya diselamatkan.
Hari ini kata Allah, saya selamatkan engkau Fir'aun.
Diangkat oleh Allah, mengapung itu ke atas.
Kemudian disimpan sebagai mumi.
Kemudian baru 100 tahun belakangan ini kan.
Ketika Napoleon masuk ke Mesir.
Kemudian melakukan eskavasi itu.
Menemukan satu jasad.
Jasad ini kemudian dipelajari oleh arkeolog.
Itu menunjukkan ini sepertinya Ramses.
Yang hidup di zaman Nabi Musa.
Kemudian jasadnya diteliti mengandung garam.
Seperti pernah tenggelam.
Maka kemudian itu menjadi bukti kan.
Bahwa Rasulullah tidak pernah belajar ilmu tentang mumi.
Nabi juga tidak pernah mempelajari kisah detail.
Bagaimana dahulu Fir'aun Allah hancurkan.
Dan Nabi juga saat itu tidak pernah tahu ada muminya Firaun belum ditemukan.
Tapi ketika kemudian kehidupan manusia berkembang.
Ternyata Al-Quran tetap menemui kebenarannya.
Itu di antara hikmahnya.
Rasulullah itu tidak bersentuhan dengan peradaban apa pun.
Rasulullah tidak bersentuhan dengan sekolah mana pun.
Tidak bersentuhan dengan guru mana pun.
Sehingga saya selalu meyakini bahwa ini datangnya dari Allah.
Bukan karya Rasulullah.
Dan ada yang menarik lagi.
Kalau Mila pasti tahulah.
Sumber dasar agama itu adalah Quran dan hadis.
Nanti ada ayat dan hadis itu yang saling beririsan.
Tetapi redaksi, kosakata, diksi, gaya bahasa.
Itu berbeda antara Quran dengan hadis.
Padahal keluar dari mulut yang sama.
Sementara misalnya Mila karena sering membawa acara bersama saya.
Mungkin hari ini Mila sudah tahu gaya bahasa saya.
Mungkin sudah mulai familiar.
Ini orang kalau ngomong begitu nanti biasanya ke sini, ke sini, ke sini.
Karena sudah familiar.
Kosa kata yang digunakan juga begitu.
Tapi itu tidak terjadi pada Rasulullah.
Ketika Al-Quran misalnya mengatakan.
Sama manusia itu bersaudara, beriman itu bersaudara.
Nanti ada hadis yang terkait dengan persaudaraan muslim.
Itu menunjukkan kan bahwa Nabi tidak menulis.
Nabi tidak membaca, Nabi tidak menguasai apa pun dari ilmu pengetahuan dan peradaban yang ada.
Supaya nanti terlihat bahwa ini datang dari Allah.
Yang mana yang datang dari Rasulullah.
Dan ini akan terus menjaga kemurnian Al-Quran sampai dengan akhir zaman ya. Al-Quran. Masya Allah.
Pak Kiai, terima kasih atas ilmunya.
Tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan Ramadan.
Pemirsa.
Semoga apa yang tadi kita bahas bisa menambah keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla.
Selamat menunaikan ibadah puasa bagi Anda yang menjalankan.
Saya Mladia Rahman dan juga Kiai Haji Muhammad Faiz undur diri.
Insya Allah kita akan jumpa kembali di Gapai Kemuliaan Ramadan berikutnya.
Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.